Presiden Joko Widodo meresmikan Jalan Tol Pekanbaru Padang, seksi Pekanbaru Pangkal Pinang di Riau pada Rabu kemarin.
Jalan tol yang diresmikan Presiden Joko Widodo ini terbentang sepanjang 30,9 km dan menghabiskan anggaran sebesar 4,8 triliun rupiah.
Jalan tol Pekanbaru Bangkinang nantinya akan disambungkan dengan Jalan Lingkar Pekanbaru sehingga Dumai Pekanbaru Bangkinang akan tersambung hingga arah Kota Padang. Hadirin sekalian, dengan demikian peresmian Jalan Tol Ruas Pekanbaru Padang Seksi Pekanbaru
Jalan tol ini diharapkan bisa menumbuhkan daya saing produk yang ada di Riau dan memicu tumbuhnya sentra ekonomi baru.
Jalan tol Pekanbaru Dumai yang terlebih dahulu dioperasikan di Riau memiliki volume laju lintas yang cukup tinggi hingga di atas 8.000 kendaraan per hari.
Jalan dari Pekanbaru sampai Dumai, tolnya sudah selesai.
Dan kita melihat trafiknya juga sudah sangat.
Sangat bagus, sudah di atas.
Kemudian sekarang dari Pekanbaru ke Bangkinang sepanjang 30,9 km yang menghabiskan anggaran 4,8 triliun.
Hari ini juga.
Segera akan kita resmikan.
Kemudian nanti akan disambungkan lingkar Pekanbaru, sehingga Dumai, Pekanbaru, Bangkinang akan sambung terus ke arah Padang.